Kisruh perebutan TPI atau yang sekarang dikenal sebagai MNC TV memasuki babak baru.
Sejumlah orang sejak Rabu pagi mencoba masuk ke dalam gedung dan menunggu di dalam hingga saat ini.
Sejak pagi sejumlah orang pihak yang mengaku sebagai jajaran direksi PT Cipta Televisi Pendidikan Indonesia.
Yang sah masuk ke dalam kawasan gedung MNC TV di Pondok Gede, Jakarta Timur.
Mereka mengklaim mengantongi putusan Mahkamah Agung yang memenangkan pihaknya.
Dan menganulir putusan arbitrase sebelumnya yang memenangkan pihak PT Berkah atau Grup MNC TV.
Mereka mengaku akan melakukan konsolidasi internal untuk mengatur langkah selanjutnya.
Terkait kelanjutan Televisi Pendidikan Indonesia atau yang bisa dikenal dengan TPI.
Hari ini yang kita lakukan, karyawan yang bukan bekerja di bawah kita,
Itu kita minta mereka dengan baik untuk keluar dari lokasi ini.
Karena saat ini jelas kami direksi yang baru sudah diputuskan oleh Mahkamah Agung.
Adalah pemilik yang sah terhadap PT CPTI.
Di sisi berbeda, pihak MNC TV mengaku pendudukan kantornya di Pondok Gede adalah sebuah tindakan paksa.
Yang diikuti kekerasan.
Direktur Utama MNC TV Sang Nyoman Swisma menjelaskan pendudukan ini adalah tindakan ilegal.
Bahkan ia menyebut Siti Hardianti Rukmana atau Tutut Soeharto, pemilik dari PT CTPI.
Maksud saya PT CPTI harus membayar hutang senilai 520 miliar ke beberapa pihak.
Tetapi kan itu sedang dalam proses naik banding ke tingkat berikutnya.
Jadi secara hukum sedang berjalan.
Belum dilakukan ini.
Jadi keputusan PN waktu itu membatalkan arbitrase, namun masih lanjut.
Masih lanjut lagi.
Kan itu hukum yang berlaku di negara kita.
Bukan dengan cara kekerasan terus menduduki seperti ini.
Ya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit di MNC TV di kawasan Taman Mini Indonesia Indah.
Itu apa saja perkembangan terbaru hingga siang hari ini?
Apakah masih ada warga ataupun sejumlah orang?
Yang masih menduduki kawasan gedung TPI lama di daerah Pondok Gede, Jakarta Timur.
Ya, selamat siang Yuda.
Betul sekali, sampai dengan saat ini memang masih ada sebagian orang ataupun oknum yang
Mengatasnamakan atau mendeklarasikan diri mereka sebagai bagian dari direksi PT Cipta Televisi Pendidikan Indonesia yang baru.
yang disahkan oleh mahkamah agung per tahun dua ribu enam belas

Bisa lihat di belakang ini memang penjagaan masih dilakukan oleh pihak pengaman.
Keamanan maupun sebagian orang yang dibawa oleh direksi baru tersebut.
Sedangkan bagi karyawan MNC TV yang tadinya berkantor di belakang saya ini memang dipersilahkan untuk meninggalkan gedung sejak pukul 7 dan 8 pagi tadi.
Untuk mengamankan situasi yang memang cukup memanas pagi tadi, Yuda, memang ada sekitar 150 personil gabungan dari TNI maupun Polri.
Dari Polres Metro Jakarta Timur yang berjaga di sekitar kawasan gedung MNC TV di kawasan Pondok Gede ini.
Agar keamanan tetap terjaga.
Dan tidak mengganggu lalu lintas yang ada di depan gedung MNC TV.
Kalau kita melihat perjalanan kasus dari MNC TV ini sendiri memang cukup panjang.
Dimulai dari sekitar tahun 2002 ketika adanya investment agreement yang dilakukan oleh PT Berkah Karya Bersama.
Di mana mereka melakukan investment agreement terhadap restrukturisasi hutang yang dimiliki oleh Siti Hardianti Rukmana atau Tutut Soeharto.
Sebesar 55 juta dolar Amerika Serikat.
Akibatnya memang ada penyesuaian baik di struktur kepemimpinan maupun saham.
Maupun direksi dari PT Cipta Televisi Pendidikan Indonesia.
Namun berjalannya investment agreement tersebut dan perubahan tersebut juga memicu beberapa masalah.
Sehingga akhirnya baik dari PT Cipta Televisi Pendidikan Indonesia maupun PT Berkah Raya Bersama ini.
Memutuskan untuk maju dalam pengadilan arbitrase tepatnya di tahun
Namun belum berhenti di situ, di tahun 2016 Mbak Tutut mengajukan banding ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dalam banding tersebut diputuskan bahwa putusan arbitrase di 2014 dibatalkan.
Dan putusan itu diperkuat dengan putusan MA di tahun 2004.
Tepatnya nomor 97B.
Yang mengatakan bahwa putusan arbitrase batal dan kembali kepemilikan dimiliki oleh Siti Hardiati Rukmana atau Tutut Soeharto.
Artinya memang apa yang kita lihat di sini memang terjadi bukan baru begitu, Yuda.
Ini adalah rangkaian panjang ketika kita tahu putusan 2016 menguatkan Siti Hardianti Rukmana.
Maka direksi ataupun pihak dari PT Cipta Televisi Pendidikan Indonesia kembali masuk ke dalam.
Dan mendeklarasikan bahwa mereka memang bukan menduduki.
Namun kembali mengisi kantor yang tadinya memang diisi sebagian besar oleh karyawan dari PT Berkah Karya Bersama atau MNC TV.
Suasana masih sangat kondusif di sini, Yuda.
Tadi kami sempat menanyakan apa rencana ke depan baik dari PT Berkah Karya Bersama atau MNC TV.
Mereka akan mengatakan akan tetap melanjutkan proses hukum ketika mereka sudah tidak bisa maju lagi.
Baru dikatakan ingkrah.
Mereka mengatakan bahwa ini belum inkrah.
Ini adalah pendudukan secara paksa.
Namun di sisi lain dari PT Cipta Televisi Pendidikan Indonesia.
Mengatakan ini sudah final.
Putusan MA 2016 sudah selesai.
Dan mereka mengatakan bahwa ke depannya mereka sedang fokus bagaimana mengkonsolidasikan lagi karyawan yang dimiliki oleh Cipta Televisi Pendidikan Indonesia.
Dan mungkin saja melakukan proses bisnis lagi ke depannya seperti dulu ketika TPI masih ada.
Ya, itu satu pertanyaan terakhir.
Saya penasaran dengan bagaimana dengan karyawan yang biasanya memang beraktivitas ataupun bekerja di sana.
Apakah tadi Anda katakan sejak jam 8 pagi mereka dikeluarkan dari gedung MNC TV di kawasan Pondok Gede?
Memang Iko sempat berbincang dengan mereka?
Bagaimana mereka hari ini dan ke depannya nantinya itu?
Iya Yuda, memang beberapa bulan terakhir
Saya pikir dari akhir tahun 2016 masuk ke 2017 memang grup MNC memang memiliki kantor baru di kawasan Kebon Jeruk.
Sehingga memang tidak banyak lagi kegiatan yang dilakukan di gedung MNC TV di kawasan Pondok Gede ini, Yuda.
Ada beberapa karyawan yang masih ke sini untuk melakukan maintenance atau beberapa hal-hal yang tidak begitu signifikan.
Artinya jumlah
Karyawan yang bekerja di MNC TV Pondok Gede juga tidak terlalu banyak.
Tadi kami sempat menanyakan bagaimana proses keluar karyawan tadi pagi, apakah sempat rusuh, lalu barang-barang mereka seperti apa.
Namun dari pihak PT Cipta Televisi Pendidikan Indonesia mengatakan bahwa tidak ada masalah.
Karena memang cenderung mereka yang masih bekerja di sini hanya mereka yang menunggu saja gedung ini agar tetap berjalan seperti biasa.
Tidak begitu barang-barang besar dikeluarkan menggunakan truk ataupun kendaraan lain begitu kira-kira.
Proses bekerja tidak terganggu begitu kira-kira.
Namun yang menjadi fokus adalah bahwa gedung ini sebetulnya sudah menjadi sengketa lama, Yuda.
Artinya ketika gedung ini kembali diperebutkan, ini menjadi babak baru dalam bagaimana dua sengketa ini segera selesai.
Dan kita akan lihat apakah nantinya PT mana yang memenangkan.
Apakah Cipta Televisi Pendidikan Indonesia atau Berkah Karya Bersama.
Baik, Istiarto Sigit, terima kasih untuk laporan Anda.
Selamat bertugas kembali, Ito.